Mogok operasi angkot di Kota Bogor, Jawa Barat membuat ratusan penumpang terlantar selama berjam-jam.
Mereka bahkan harus berjalan kaki untuk sampai ke lokasi tujuan.
Puluhan truk dinas Pemda dan TNI dikerahkan untuk mengangkut dan menyisir penumpang yang terlantar.
Sejak pagi, ratusan supir kembali melakukan sweeping sesama angkot di Jalan Pajajaran, Kota Bogor.
Angkot-angkot yang beroperasi diberhentikan paksa dan diminta menurunkan penumpangnya.
Adu mulut antara supir angkot pun tidak terhindarkan.
Sementara petugas kepolisian kewalahan membujuk para supir yang menggelar aksi mogok lanjutan.
Setidaknya lebih dari 20 trayek angkutan kota hari ini mogok serentak.
Awak angkot terus berkerumun di sejumlah titik jalan sepanjang Kota Bogor.
Selain Kota Madya, aksi mogok narik juga meluas hingga angkot raya kabupaten.
Belum diketahui pasti hingga kapan batas aksi mogok narik berlangsung.
Kalau loading juga istilahnya supir keberatan, Pak.
Ini jadinya gimana? Mogok masih?
Kita akan koordinasi dengan ketua bagaimana kelanjutannya.
Aksi mogok sopir angkot menyebabkan ratusan penumpang angkot terlantar hingga berjam-jam.
Selain sempat diturunkan paksa, penumpang juga harus berjalan kaki jauh.
Untuk mencari halte bayangan dan kerumunan penumpang lain yang senasib.
Mogoknya sopir angkot juga membuat sebuah terminal di kawasan Bogor terlihat sepi.
Untuk membantu mengangkut para penumpang yang terlantar,
Puluhan truk dinas Pemda dan TNI dikerahkan ke beberapa titik lokasi.
Petugas juga menyisir ke beberapa lokasi untuk memastikan tidak ada penumpang yang terlantar di jalan.
Warga mengaku dirugikan akibat aksi mogok supir angkot.
Aksi mogok sopir angkot dilakukan sebagai bentuk protes terhadap aturan baru.
Rerouting yang membatasi lintas angkutan kota dan kabupaten.
Sekaligus menuntut regulasi.
Resmi angkutan online. Sufiani Tanjung, CNN Indonesia.